Erick mengatakan kontrak pelatih asal Korea Selatan tersebut akan berakhir pada bulan Juni 2024 nanti.
Ia kemudian menjelaskan opsi perpanjangan akan ditawarkan pada STY apabila timnas menunjukkan prestasi yang baik pada gelaran Piala Asia tahun depan.
Perpanjangan kontrak yang ditawarkan nanti akan mencantumkan target-target yang lebih tinggi untuk timnas.
Pembicaraan saya dengan Coach Shin Tae-yong sampai Juni, ya, di mana penilaiannya nanti apakah perpanjangan lebih panjang ya tentu sesuai dengan prestasi yang ada di kejuaraan Asia di Qatar.
Baik senior maupun untuk U23 kejuaraan Asia.
Dan saya rasa Coach Shin Tae-yong sudah berbuat maksimal ketika membawa pertama kalinya U23.
Kita lolos di Asia, ya ini pertama kali dalam sejarah.
Dan tim nasional kita setelah 17 tahun kembali bermain di tingkat Asia.
Jadi sebuah prestasi yang luar biasa.
Karena itu saya mengapresiasi tentu perpanjangan kontrak.
Tetapi kalau lebih panjang lagi, ya tentu saya berharap ada target-target yang kita sepakati.